Yang saya disuntikan 16 kali.
Upah yang diberikan kepada saya itu antara 100 sampai 800 ribu.
Video pengakuan Abdurrahim warga Kabupaten Pinrang.
Yang mengaku menjadi joki vaksin menggemparkan jagat maya.
Dia mengaku sudah mewakili 14 orang.
Untuk divaksinasi COVID-19 sebanyak 16 kali.
Menjadi joki vaksinasi selama 3 bulan terakhir.
Ia pun mengaku dibayar antara 100 ribu hingga 800 ribu rupiah.
Buntutnya sejak Senin 20 Desember.
Warga Kecamatan Watang Sawito ini.
Diperiksa di Mapolres Pinrang akibat pengakuannya itu.
Benar faktanya atau tidak, kita sudah melakukan interogasi.
Kepada lelaki AR sendiri.
Kemudian ada dua orang yang di dalam daftar yang beredar itu.
Sudah kami ambil keterangannya juga.
Hingga Selasa sore,
Polisi sudah memeriksa 6 orang saksi.
Yang menjadi pengguna jasa joki vaksinasi.
Kepada polisi, saksi mengaku nekat menggunakan jasa Abdurrahim.
Lantaran takut divaksinasi dan memiliki komorbid.
Selasa malam, Dinas Kesehatan Provinsi Sulsel dan Kabupaten Pinrang.
Mendatangi Mapolres Pinrang untuk mendalami pengakuan Abdurrahim.
Tim juga mengambil sampel darah dan urin dari si joki.
Untuk mengetahui efek yang ditimbulkan.
Akibat vaksin yang dilakukan belasan kali.
Tentu kita akan amati ke depan.
Seperti apa nanti jadinya terhadap reaksi tubuh ya.
Yang dihasilkan atas penyuntikan selama 16 kali.
Sebanyak 16 kali itu.
Polisi masih melakukan investigasi.
Kini Abdurrahim terpaksa tinggal di sekitar Mapolres Pinrang.
Lantaran dicari banyak warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.